Ini bisa dilihat sebagai fenomena sosial karena interaksi masyarakat memfasilitasi proses penyebaran virus.
Divisi Riset Universitas Teknologi Nanyang Singapura Social Resilience Lab dan situs Lapor COVID-19.
Melakukan sebuah survei untuk menentukan persepsi masyarakat pada resiko COVID-19 di DKI Jakarta.
Survei tersebut diikuti 3.160 responden warga DKI Jakarta.
Dan mengukur 6 variabel yakni faktor ekonomi, sosial, persepsi resiko, pengetahuan informasi, dan perlindungan diri.
Variabel tersebut bisa membantu mengukur kesiapan masyarakat Indonesia terhadap fase kenormalan baru.
Secara keseluruhan, indeks persepsi resiko DKI Jakarta berada di level 3,46 dari 5.
Perception Index ini kita translate menjadi apa namanya, menjadi
bahasa kebijakan, maka akan seperti ini.
Jadi kalau kita bicara atau mempertanyakan apakah warga DKI siap menuju new normal,
Jawabannya adalah antara kurang siap dan agak siap.
Jadi dia berada di sini. Ya.
Idealnya seperti saya bilang tadi, dia harus di atas 4.
Ketika kita bicara new normal kan ada syarat-syarat yang harus dipenuhi kan.
Tapi kemudian ketika ada tekanan ekonomi,
Yang begitu besar.
Yang akhirnya mendorong kita untuk masuk ke new normal.
Kita akan berhadapan dengan risiko yang jauh lebih besar.
Karena masyarakatnya tidak siap.
Persepsi resikonya juga masih rendah.
Perilakunya juga masih kurang disiplin dan sebagainya gitu.
Jadi jangan sampai hanya karena pemerintah gagal menangani atau memberi bantuan sosial ke masyarakat.
Itu akhirnya membuat kita masuk ke era di mana tingkat risiko itu jauh lebih besar.
Penularan itu jauh lebih besar.
Jadi takutnya akan terjadi tidak hanya penularan di tingkat komunitas.
Tapi ledakan klaster di mana-mana gitu.
Kamis 4 Juni 2020, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memutuskan PSBB DKI Jakarta diperpanjang sepanjang bulan Juni.
Periode ini juga adalah periode edukasi, periode pembiasaan terhadap pola hidup sehat.
Pola hidup yang aman.
Pola hidup yang produktif sesuai dengan protokol COVID.
Jika tidak ada lonjakan kasus yang berarti sepanjang bulan Juni,
Maka kelonggaran atau fase kenormalan baru akan diterapkan di DKI Jakarta.
Karmel Mursalim, Indra Hadi, Jakarta.